Sejumlah anggota Dewan Perwakilan Daerah mengancam akan melaporkan.
Dua pemimpin DPD ke Badan Kehormatan.
Langkah itu sebagai respons atas pembentukan tim pengkajian DPD.
Untuk kasus Irman Gusman yang dinilai cacat hukum.
Dan bentuk gerakan politik semata.
Selain membentuk tim 10.
Pimpinan DPD dinilai melanggar peraturan DPD nomor 1 tahun 2016.
Tentang tata tertib karena tidak segera melakukan pengisian kursi pemimpin DPD.
Pasca penetapan tersangka atas Irman Gusman oleh KPK.
Menanggapi ancaman tersebut, tim pengkajian DPD atau tim 10 hari ini.
Melanjutkan rapat dengan mengundang Direktur Utama Perum Bulog.
Koordinator tim pengkajian DPD kasus Irman Gusman Asri Anas.
Tidak mempermasalahkan adanya laporan dari beberapa senator ke Badan Kehormatan.
Tim ini hanya membantu pimpinan.
Membuat simpulan-simpulan, rekomendasi.
Kemudian tim ini itu resmi dibentuk.
Diajukan oleh pimpinan, disepakati Panmus, disetujui oleh paripurna.
Jadi apa lagi?
Kalau ya itu gejolak aja.
Nggak tahu ya apa dasarnya ya.
Kalau ada yang mau laporin, lapornya lapor aja.